Walaupun dia alasan untuk kepentingan geng serigala.
Bisa-bisa ntar malah gue diremehin mereka.
Lepasin gue sekarang.
Kalau enggak, Bang Be bakal bikin perhitungan sama lo bertiga.
Ada juga gue yang bakal bikin perhitungan sama
Lo.
tuh rame rame tuh

Kayaknya dia dikerjain deh sama Sila.
Wah, ini pasti gara-gara ngerebutin gua nih.
Jangan diem aja.
Giliran kayak gini aja lo diem.
Ada apa ini?
Lo gak usah sok baik sama gue.
Gue minta jelasin semuanya ada apa ini.
Boy, aku gak suka kalau cewek ganjen ini deketin kamu.
Makanya aku suruh dia jauhin kamu.
Sil, denger ya.
Kalau lo gak tahu apa-apa, lebih baik lo diem.
Gak usah nambah-nambah masalah.
Apaan sih?
kalau abis ditolongin
Tolongin tuh bilang makasih, bukan marah-marah.
Lo tuh belum puas juga ya cari masalah sama gue?
Pertama, kalung liontin gue aja sampai sekarang belum ketemu.
Terus ditambah sekarang pacar lo yang nuduh-nuduh gue sembarangan.
Udah salah paham sama gue dan mempermalukan gue di depan semua orang.
Sila kan pacar lo?
Dia bukan pacar gue.
Aduh, udah.
Gue gak butuh penjelasan dari lo ya.
Yang jelas gue tuh kayak gini semua gara-gara lo, tau gak?
Lo bener-bener keterlaluan ya.
Cuman gara-gara cowok lo bisa sampai segitunya sama Reva.
Temen lo tuh yang ganjen-ganjen sama cowok orang.
Lo urus tuh mantan lo.
Seenaknya aja gangguin temen gue.
Boy, kamu kenapa malah dukung dia sih?
Waduh, dua kali tuh si Boy berantem.
Sil, denger ya.
Gue ini bukan pacar lo lagi.
Jadi stop bilang kalau kita masih pacaran di depan semua orang.
Iya, tapi dalam hati aku kamu itu tetap pacar aku, Boy.
Boy, aku cuma butuh kamu percaya sama aku.
Yang gue tahu lu udah bikin masalah sama orang lain cuma gara-gara gue.
Lu sadar gak, Sil?
Lo mau semua orang nurutin apa kemauan lo.
Ya aku cuma ngelakuin itu supaya Reva gak rebut kamu dari aku.
Harus berapa kali gue bilang, gue bukan pacar lo.
Jadi stop bilang kalau Reva pengen ngerebut gue dari lu.
Apalagi di depan umum, di depan semua orang.
Tujuan lo apa, Sil?
Lu mau bikin dia malu?
Lo kan gak tahu kejadian yang sebenarnya, jadi gak usah ngomong.
Ya jadi aku harus apa, Boy, biar kamu sayang lagi sama aku?
Boy, inget seberapa happy-nya kamu waktu kamu ajak aku touring ke Bali.
Terus janji kita berdua supaya terus sama-sama.
Gak usah ungkit yang udah berlalu.
Buat gue itu semua udah gak ada artinya lagi.
Dan maaf gue terpaksa ngelakuin semua ini.
Sayangnya gue gak peduli.
Ya ampun, mimpi apa lo semalam sih?
Aduh, ini tuh gawat tau gak sih?
Berarti tuh si Reva udah ngerebut hatinya si Boy.
Betul banget tuh.
Lo lihat aja, gue gak akan berhenti sampai dia bener-bener jauhin Boy.
Aduh, kenapa sih tiap kali gue ketemu sama cowok itu?
Selalu aja gue tuh bete, tau gak?
Aduh, salah apa sih gue sampai gue tuh harus ketemu makhluk gak jelas satu itu mulu.
Asli, bete banget gue sama Sila.
Lo aja bete, apalagi gue.
Gue tuh malu banget tau gak sih digituin depan anak-anak.
Nanti kalau mereka ngira gue beneran mau ngerebut.
Padahal amit-amit mimpi juga enggak.
Boy sama ceweknya tuh sama aja tau gak? Sama-sama gak jelas.
Boy bener kali, Sila itu cuma mantannya Boy.
Semua mahasiswa udah tahu.
Hah? Iya. Demi apa?
Jadi dia cuma mantannya doang.
Ya ampun, kenapa ya sampai segitunya banget sama gue?
Kok muka lo jadi seneng kayak gitu?
Pas lo tahu Sila itu cuma mantannya Boy.
Jangan-jangan lo mulai suka ya sama Boy?
Eh, tapi Boy keren tau pas ngelindungi lo dari Sila.
Yakin gue lo pasti bakalan jadian sama Boy.
Aduh Raya, udah ya, udah lo gak usah halu.
Bikin gue mimpi buruk, tau gak?
Udah, gue gak mau denger lagi ya.
Yaudah kalau gitu gue mau cabut dulu nih, mau benerin mobil.
Dari kemarin belum beres-beres urusannya.
Yaudah yuk, gue temenin.
gak usah gak usah gak apa apa
Kasian lo nya ini bakal lama banget kelarnya.
Gue duluan ya.
Gue cabut ya.
Walaupun dia alasan untuk kepentingan geng serigala.
Bisa-bisa ntar malah gue diremehin mereka.
Lepasin gue sekarang.
Kalau enggak, Bang Boy bakal bikin perhitungan sama lo bertiga.
Ada juga gue yang bakal bikin perhitungan sama abang lo.

terserah lo deh
Pasti yang telepon lu tadi.
Terserah lo deh.